Indonesia mengusung isu kemanusiaan dan isu Myanmar untuk dibahas dalam KTT ASEAN ke-42 untuk kasus Myanmar.
Presiden Jokowi menegaskan sebagai ketua ASEAN Indonesia terus mendorong five point consensus.
Atau lima upaya penyelesaian yang sempat tertunda karena sempat terjadi baku tembak.
Senin siang Presiden Joko Widodo menyatakan Indonesia sebagai ketua ASEAN terus berupaya.
Mengimplementasikan upaya perdamaian dalam kasus Myanmar.
Karena itu dari lima upaya damai, Indonesia terus memfasilitasi AHA Center.
Untuk memberi bantuan ke Myanmar.
Namun misi Indonesia memfasilitasi pemberian bantuan sempat tertunda, bahkan terjadi baku tembak.
Presiden menambahkan kekerasan tidak akan menguntungkan pihak mana pun.
Dan Indonesia sebagai ketua ASEAN terus mendorong implementasi dari Five Point Consensus.
Di mana salah satunya adalah terkait dengan bantuan kemanusiaan.
Berbagai upaya telah kita lakukan.
Alhamdulillah, keketuaan Indonesia mampu memfasilitasi AHA Center.
Sehingga joint needs assessment mampu diselesaikan.
Yang sempat tertunda cukup lama karena masalah akses.